Muhaimin Iskandar atau Cak Imin terpilih kembali secara aklamasi sebagai Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa masa kepengurusan 2019.
Cak Imin telah kesekian kali menjabat ketua umum partai yang berdiri sejak 1998 itu.
Seperti diberitakan cnnindonesia.com, Cak Imin terpilih setelah semua anggota Dewan Pimpinan Wilayah dan Dewan Pimpinan Cabang se-Indonesia.
Menerima laporan pertanggungjawaban pengukuhannya sebagai Ketua Umum PKB dilakukan dalam sidang Muktamar kelima PKB di Nusa Dua, Bali pada Selasa malam.
Pemilihan Cak Imin sebagai ketua umum tersebut dilakukan melalui mekanisme rapat pleno dengan mendengarkan pandangan umum terlebih dahulu dari semua ketua DPW PKB seluruh Indonesia.
Cak Imin juga adalah keponakan Presiden keempat RI Abdurrahman Wahid.
Ia juga menyebut merupakan ketua
Umum PKB yang paling lama menjabat dibanding ketua umum PKB yang lain.
Ia pertama kali terpilih sebagai ketua umum dalam Muktamar 2 PKB di Semarang, Jawa Tengah pada 2000.